Selasa malam, petugas unit Reskrim Polsek Cengkareng, Jakarta Barat.
Menangkap JA, seorang pria warga Duri Kosambi Baru, Cengkareng, Jakarta Barat.
CA ditangkap usai melakukan penganiayaan terhadap tetangganya yang bernama Agustanu Hamdani.
usia 59 tahun hingga meninggal dunia.
Kejadian itu berawal ketika anak korban JA tengah membawa jalan anjing peliharaannya di sekitar tempat tinggal pelaku.
Saat melewati rumah pelaku, anjing peliharaan korban itu tiba-tiba buang kotoran.
Mengetahui hal itu, tersangka marah dan menegur anak korban di lokasi.
Korban yang mendapat aduan dari anaknya tak terima, kemudian mendatangi rumah pelaku.
Pada saat itulah terjadi cekcok hingga korban dipukul.
Di bagian wajah.
Akibat perbuatannya, pelaku
Akan dijerat dengan pasal tentang penganiayaan hingga korbannya meninggal dunia dengan ancaman hukuman 7 tahun penjara.
Mahardika Prakasya Satya, Jakarta.